Badan Pusat Statistik menyatakan Provinsi DKI Jakarta menjadi provinsi paling demokratis.
Berdasarkan Indeks Demokrasi Indonesia ID 2021.
Ada tiga aspek dalam penghitungan nilai IDI.
Pertama, aspek kebebasan sipil.
Kedua, aspek hak-hak politik.
Dan ketiga, aspek lembaga demokrasi.
Mengacu pada parameter tersebut, Jakarta meraih skor tertinggi sebesar 80.
Diikuti Gorontalo dengan skor 83,21 dan Kalimantan Timur 80.
Penilaian ini berdasarkan mekanisme yang panjang.
kepala pusat statistik mencari penilaian yang berbeda
Kami mengumpulkan dari dokumen-dokumen, di antaranya dari Perda, Pergub, Perbub, surat edaran, dan lain sebagainya. Kemudian.
Kami melakukan FGD, Focus Group Discussion. Nah, setelah kami melakukan FGD, kemudian kami menguatkan lagi dengan cara wawancara mendalam. Yang terakhir juga tetap mengkoreksi dengan big data.
Capaian ini membuat Jakarta mempertahankan posisi puncak selama 4 tahun berturut-turut sejak 2017.
Direktur Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti mengatakan,
Capaian ini tak serta-merta peran Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan sebagai pemimpin.
Namun juga kontribusi pihak oposisi yang selalu menggunakan mekanisme formal.
Dalam mengungkapkan ketidaksetujuan dan intelektualitas masyarakat dalam menyampaikan kritikan.
Nah, yang ketiga masyarakat yang objektif gitu.
Baik yang pro maupun yang kritikus terhadap Pak Anies gitu, mereka objektif.
Kalau memang situasinya baik, bagus, ya mereka setidaknya diam gitu.
Tapi kalau ada sedikit penyimpangan, ya mereka berteriak ya, mengingatkan Pak Anies.
Jadi tiga hal inilah yang menurut saya didapatkan di DKI Jakarta sekarang ini.
Meski menjadi provinsi paling demokratis, BPS memberikan beberapa catatan dalam pelaksanaan demokrasi di Jakarta.
Nilai aspek kebebasan sipil juga turun 4,58 poin dari tahun 2018.
Menurut BPS, menurunnya poin aspek kebebasan sipil tak lepas dari panasnya pemilu 2019.
Yang berujung pada kekerasan jurnalis saat melakukan peliputan berita.
Selain itu juga demonstrasi berjilid.
Yang lokasinya terjadi di Jakarta.
Dan BPS juga memberikan catatan kepada DKI Jakarta, khususnya dalam peran pemerintah daerah dan juga partai politik.
Karena BPS mencatat pada periode DPRD 2014 hingga 2019.
Hanya ada satu peraturan daerah yang diinisiasi oleh DPRD.
Indeks Demokrasi Indonesia adalah alat ukur kuantitatif.
Yang menunjukkan variabel atau indikator yang tidak berkembang di suatu provinsi.
Sehingga dapat dilakukan evaluasi di provinsi bersangkutan.
Reza Ramadan, Fajar Indrajaya, Jakarta.